Pesona Pulau Babi, Kabupaten Sikka, Nusa Tenggara Timur kini menjadi kenangan.
Meski dikelilingi laut yang bening, ikan berwarna-warni dan juga terumbu karang.
Namun warganya enggan kembali ke pulau yang mengapung di Laut Flores itu setelah tsunami.
yang menewaskan lebih dari tiga ratus jiwa pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Bencana tsunami 12 Desember 1992 menjadikan warga Pulau Babi tak ada yang berani.
Untuk meninggali pulau yang begitu indah dengan jarak 5 km dari utara Flores.
Gubuk-gubuk di belakang saya ini menjadi tempat persinggahan sementara.
Bagi warga Pulau Babi yang ingin melihat kembali kampung halaman mereka.
Tajudin kini menetap bersama keluarga barunya di Desa Nangahale di seberang Pulau Babi.
Ini adalah tempat ia pertama kali diungsikan.
Bersama 1.000 warga Pulau Babi lainnya.
Tajudin merupakan korban tsunami yang selamat.
Istri dan 4 orang anaknya meninggal saat peristiwa nahas itu.
Meski Pulau Babi menjanjikan sejuta keindahan dengan potensi alam yang layak dijadikan kawasan wisata.
Tajudin memilih bekerja sebagai nahkoda perahu yang setiap hari membawa wisatawan menyeberang pulau.
Ia merasa trauma menetap di Pulau Babi.
Apa ya yang menarik seperti itu untuk Bapak tinggal di sana ya?
Karena bahayanya tadi, Bapak.
Karena bahayanya saya menjaga itu, bahayanya itu nanti terulang kedua kali nanti kita.
Akan trauma seperti itu, Pak?
Saya trauma yang dulu-dulu itu kabar situ saya tidak mau.
Meski ada rasa takut, Tajudin tak jarang mengajak keluarga barunya mengunjungi tanah kelahirannya itu.
Sesekali, pulau itu dijadikan persinggahan untuk sekadar.
Melihat kenangan masa kecil.
Sudah ada kehidupan baru yang di Nengahale ini.
Tidak ingin dibawa ke Pulau Babi bersama keluarga?
Ya, bawa juga ke Pulau Babi untuk lihat-lihat ini.
1-2 hari pulang.
Apa yang dilihat di sana bersama keluarga yang baru?
Ini lihat bekas-bekas gempa tsunami tahun.
Karena saya punya istri baru itu bukan orang asli.
Pulau Babi dia ikan dari Sulawesi.
Makanya dia mau lihat-lihat bekas gempa tsunami di Pulau Babi.
Berbeda dengan Tajudin, Kaharudin memilih kembali ke Pulau Babi.
Meski hanya dihuni 30 kepala keluarga, Kaharudin menganggap pulau berdiameter 2,5 km itu.
Memiliki kenangan tersendiri.
Bersama istrinya, Kaharudin juga merupakan korban selamat tsunami 19.
Lima orang anaknya meninggal saat gempa berkekuatan 7,8 skala Richter yang berujung tsunami tersebut.
Namun, seolah ada magnet yang menariknya untuk kembali menetap di tanah kelahirannya.
Karena terharu saya tuh kembali dari kepustakaan nenek moyang saya Kenting.
Di sini, apalagi ada peninggalan pohon kelapa saya di sini, pohon pisangnya.
Dan ada juga airnya agak sejuk sekali.
Sejak 3 tahun kembali, pria 65 tahun itu beternak kambing, menangkap ikan, dan berkebun.
Ia merasa betah hidup bersama istri dan empat anaknya yang lahir di Nangahale setelah tsunami.
Kaharudin dan keluarga menganggap Pulau Babi merupakan tempat
Ia menikmati berkah Sang Pencipta.
Tempat yang menjanjikan ketenangan dan kedamaian bagi dirinya dan keluarga.
Roni Satria, Pulau Babi, Sikka.